Nah, selain bertanya-tanya kenapa bukan Prabu Revolusi, justru saya Iqbal Kurniadi.
Nah, selain itu ada pertanyaan juga, kenapa saya warnanya ini termasuk norak banget ya?
Ini kalau bisa dikatakan agak Kontras. Agak kontras ya.
Oren-oren saya ingat dengan Jakmania.
Benar sekali. Ini berbicara tentang Jakmania.
Hari Rabu pendukung Jakmania ini bersuka cita.
Ini karena tim kesayangannya berhasil menang besar atas tim asal Singapura.
Ya, tapi bagaimana ketertiban dari para supporter di dalam pertandingan Persija?
Berikut Rian Hasri akan mengajak Anda melihat lebih dekat keseruannya.
Dari Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sepertinya sepak bola udah bukan cuma jadi olahraga yang difavoritin kaum pria ya.
Hai. Ayo bangkit Persija jadi juara.
Jadi juara hari ini berarti.
Berapa kira-kira juaranya menang?
Kosong, yang nyetak siapa?
Kalau gue yang nyetak Simic pasti.
Hey, hey, hey, sorry, ini agak sedikit lebih serius ya.
Karena walaupun sudah diinfokan berkali-kali bahwa pembelian tiket hanya melalui pembelian resmi.
Dan juga loket resmi yang dibuka di sini sampai dengan menjelang pertandingan.
Tetapi ternyata masih ada saja.
Calo yang menjajakan tiketnya.
Dan itu terlihat beberapa kali di area Stadion Utama Gelora Bung Karno ini.
Dan yang lebih penting dari pertandingan ini ialah walaupun cuacanya terik,
Bagaimana para supporter yang menjadi tuan rumah mampu menjamu tamunya dengan baik.
Tidak hanya fanatik membela timnya, tetapi juga mampu menunjukkan keteladanan.
Bahwa sepak bola Indonesia sudah jauh berkembang.
Sudah jauh lebih maju perilakunya.
Seperti itu deh.
Aus ya ngomong di bawah sini ya.
Peraturannya ialah nggak boleh bawa botol minum ke dalam stadion.
Ini ngomong-ngomong stadionnya baru renovasi ini kelar nih di Januari yang lalu.
Tahu nggak berapa biayanya?
hampir delapan ratus miliar
Itu kalau dikonversikan ke bakso, itu bisa bikin satu Indonesia kenyang tuh deh.
Jadi memang ini harus dijaga nih.
Chant-nya mulai kedengeran kan.
Ketika ada peluang menyerang ke area.

kita lihat jual pertama dari kaki siapa
Nggak boleh ngerokok bang di sini.
Biar tertib nontonnya.
Lebih baik sampah minuman yang kalian punya.
Jangan dibiarkan berantakan di area stadion.
Lebih baik diambil, dipungut, masukin kantong kalau perlu.
Dibakar sama orang lain.
Kalau bukan kita yang jaga, siapa lagi?
Menang 4-1. Dan tipsnya bagi kalian kids zaman now ataupun kids zaman old yang ingin ke
Selalu jaga ketertiban. Kalau tadi kita perhatikan ada sejumlah hal yang masih dilanggar. Yang
Pertama ialah sampah masih berceceran, dan yang berikutnya ialah masih ada yang coba duduk.
Duduk nggak sesuai dengan nomor kursinya.
Semoga sepak bola Indonesia makin berjaya dan makin tertib.
Itu dia tipsnya kali ini.
Pulang yuk, capek nih, habis teriak.